Sementara itu, Kementerian Energi dan Sumber Daya Mineral (ESDM).
Tengah menghitung skema penurunan harga gas di tiap industri.
Penghitungan tersebut diharapkan selesai minggu ini.
Selain itu, kementerian masih mematangkan konsep zonasi.
Untuk menekan ongkos transportasi dan memotong harga di sektor hulu.
Sehingga harga gas yang saat ini berada di kisaran 13 dolar Amerika per barrel.
Ataupun juga setara dengan minyak diharapkan bisa turun ke 7 dolar Amerika.
Kita sekarang lagi menghitung ini ya, menghitung mana-mana saja yang mungkin kita kasih relaksasi.
Dengan biaya ekspor yang lebih tinggi dan dia harus memenuhi kewajibannya untuk membangun smelter.
Dalam kurun waktu kita lagi hitung juga 3 sampai 5 tahun harus selesai.